Komunitas Jiu-Jitsu Indonesia turut berduka cita atas bencana alam yang menimpa masyarakat Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Atlet-atlet dari berbagai akademi datang dan berlatih bersama para Brazilian Jiu-Jitsu ternama seperti Anthony Engelen,
Petarung One FC dan Bruno Amorim, pemegang sabuk hitam Brazilian Jiu-Jitsu.
Untuk dapat berlatih bersama, masing-masing atlet harus menyumbangkan minimal Rp150.000 untuk korban bencana alam.
Melalui olahraga, komunitas ini ingin berkontribusi pada korban bencana yang membutuhkan. Kita dari komunitas Brazilian Jiu-Jitsu kita mengadakan gathering dan kita peduli soal masalah di Palu ya, terutama dengan adanya bencana tsunami dan ya bencana alam tsunami di Palu. Dan tujuannya sih sebenarnya kita hanya mau
Kita bikin yang namanya istilahnya open mat. Jadi dari open mat ini semuanya bisa istilahnya sparring ya, bebas sparring dengan siapa aja.
Dan kita dengan adanya sparring itu kita juga istilahnya menggalang dana ya.
Jadi minimum Rp150.000 kita galang dana dan dananya akan kita sumbangkan ke Palang Merah Indonesia.